Karena ini Iqbal keluar dari restoran Padalarang Sari.
Padahal tadi Papa udah kempesin ban mobilnya.
Kayaknya dia tetap nekat jalan, apa mungkin dia udah curiga.
Papa sama Mama lagi buntutin mobilnya dia.
Jadi kamu tinggal ikutin aja live location yang mama kirim ya.
Tolong jagain Adi ya.
Tolong jagain Adi.
Sebagai pengganti aku.
Kamu gak marah sama aku?
Kamu tahu nggak, Kat?
Apa yang aku suka dari Adi.
Tatapan matanya yang lembut.
Yang penuh cinta.
Tapi waktu aku ketemu dia lagi.
Aku kehilangan tatapan itu.
Aku udah gak bisa ngerasain.
Sinar dari matanya lagi buat aku.
Ngeliat tatapan itu lagi kan? Waktu aku ngeliat kalian dansa. Jujur.
Buat aku lagi. Tapi aku bahagia kan. Aku mohon kamu tolong jagain Adi ya. Tolong bahagiain Adi. Makasih ya.
Aku gak akan bisa sehebat kamu. Tapi.
waktu aku ngeliat kue suih itu
Yang gembos. Kurang satu lagi. Aduh gawat. Iqbal datang lagi. Ada orang.
ada tatapan seperti itu lagi

Ban mobil gua. Perasaan tadi baik-baik.
Yang deket mobil gue tadi sengaja kempesin.
Tadi kamu gak ketahuan kan?
Enggak, Ma. Ya Allah, aku takut sekali deh. Loh, loh itu.
Kok dia tetap jalan, bukannya udah dikempesin mobilnya? Kagak, dia tetap nekat jalan.
aku gak bisa paksain orang yang udah gak ada rasa sama aku pak
Lebih cepat ya. Saya mau kali ini Iqbal ditangkap soalnya.
aku banyak memintaells jeszcze sekalistedipan yang salah
Ngelihat Adi bahagia sama Catherine.